Penerimaan peserta didik baru atau PPDB di DKI Jakarta hari Selasa ini memasuki hari kedua.
Secara umum proses pendaftaran secara online pada hari pertama Senin kemarin berlangsung dengan lancar.
Ya, dan juga untuk mengetahui bagaimana informasi terkini dan juga perkembangan penerimaan peserta didik baru atau PPDB di Jakarta.
Sudah terhubung dengan kami, koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di SMP 115 Tebet, Jakarta Selatan.
Nanti kita akan lihat ya bagaimana laporannya terkait juga bagaimana hari kedua penerimaan siswa baru.
Namun kita akan simak terlebih dahulu ya informasi berikut ini, di mana penerimaan siswa baru sekolah menengah atas secara online.
Untuk wilayah DKI Jakarta sudah dimulai sejak kemarin.
Pada Senin kemarin. Dan pada tahap 1 dari 25 hingga 27 Juni pendaftaran dibuka untuk jalur lokal atau sesuai dengan daerah tempat tinggal siswa.
Sejak pagi hari, Diva lulusan SMP 199 Jakarta Timur.
Dengan nilai rata-rata 9, sibuk mempersiapkan dokumen persyaratan penerimaan peserta didik baru atau PPDB tingkat SMA. Ini ya, balik nggak apa-apa nih.
Yang mulai dibuka secara online pada 25 Juni.
Formulir pendaftaran harus diunduh terlebih dahulu di website www.jakartasiap-ppdb.com.
Calon siswa tetap harus datang ke sekolah terdekat untuk memverifikasi data dan mendapatkan token pendaftaran.
Sekolah tujuan Diva.
Adalah SMA 71 Jakarta Timur.
Pada hari pertama, antrean pengambilan token cukup ramai.
Setelah mendapatkan token, calon siswa baru bisa mendaftar melalui jaringan internet.
Siswa bisa memilih maksimal 3 sekolah tujuan.
Tapi permasalahannya saya khawatir kalau misalnya ada orang yang kurang akses ke internetnya.
Terus masalah apa namanya, kalau misalnya sudah mengakses internetnya terus.
Cara mendaftarkannya seperti apa, sosialisasinya kan belum terlalu banyak atau terlalu lengkap gitu.
Nilai ujian siswa menjadi acuan utama dalam proses seleksi yang bisa dilihat secara real time.
Selain NEM, apabila nanti ada jumlah NEM yang sama.
Biasanya nanti ada.
Klasifikasi berikutnya yang sudah diatur di dalam sistem.
Misalnya mata pelajarannya, nilai mata pelajarannya.
Kemudian pilihan anak tersebut pilihan 1 atau pilihan 2 atau pilihan 3.
Yang berikutnya adalah umur.
Pendaftaran PPDB jalur lokal akan ditutup pada 27 Juni pukul 2 siang.
PPDB tahap 2 akan dibuka pada 2 Juli mendatang.
Dinas Pendidikan DKI Jakarta menyediakan 100.
SMA negeri dengan kuota 14.962 kursi untuk calon siswa yang berdomisili di DKI.
Dan 1.377 untuk siswa dari luar DKI.
Mardika Utama, Jakarta.
Untuk mengetahui perkembangan terkini penerimaan peserta didik baru atau PPDB di Jakarta,
Sudah terhubung dengan kami koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di SMP 115 Tebet, Jakarta Selatan.
Bagaimana situasi penerimaan siswa baru atau PPDB di sana?
Apakah berjalan dengan kondusif dan keluhan apa saja ini yang dialami oleh calon siswa dan juga orang tua siswa di sana?
Selamat pagi Aldi dan juga Lady.
Pagi hari ini memang belum terlihat adanya keramaian ataupun juga antusiasme daripada orang tua dan juga calon peserta didik baru.
Yang akan mendaftarkan diri sebagai peserta didik baru untuk siswa menengah pertama SMP di Jakarta seperti itu.
Namun dapat saya informasikan saat ini di
SMP Negeri 115 Tebet, Jakarta Selatan.
Ini dapat saya informasikan sekali lagi merupakan salah satu dari 5 sekolah atau SMP terfavorit di Jakarta.
Menurut Pemprov DKI Jakarta dalam hal ini Dinas Pendidikan DKI Jakarta seperti itu.
Informasi yang berhasil kami peroleh pagi hari ini bahwa kelima SMP favorit yang ada di DKI Jakarta.
Di antaranya yang pertama adalah SMP Negeri 115 Jakarta Selatan ini.
Kemudian juga ada SMP Negeri 41 Jakarta Selatan.
Ada juga SMP Negeri 255 Jakarta Timur.
Ada juga SMP Negeri 49 Jakarta Timur.
Dan SMP Negeri 85 Jakarta Selatan.
Nah, bagi adik-adik ataupun juga para orang tua calon peserta didik baru yang akan mendaftarkan diri di SMP Negeri 105.
Tebet, Jakarta Selatan ini mungkin bisa memperhatikan jumlah ataupun juga kuota yang sudah ditetapkan begitu.
nah untuk di smp satu ratus lima belas jakarta selatan ini
kuota ppt ini ini sudah ditetapkan

PPDB jalur siswa dalam wilayah DKI Jakarta disediakan kurang lebih ada 189 orang.
Sekali lagi ada 189 orang untuk mereka yang tinggal atau berada di wilayah DKI Jakarta.
Kemudian bagi yang berasal dari luar DKI Jakarta itu disiapkan ada 15 orang.
Kemudian juga lewat jalur afirmasi 15 orang.
Kemudian juga ada siswa atau murid berkebutuhan khusus atau inklusi 18 orang.
Kemudian untuk jalur prestasi 16 orang.
Di mana dari 16.
Orang ini 4 di antaranya diperuntukkan bagi siswa berprestasi di luar kota.
Jadi apabila para orang tua murid ataupun juga adik-adik yang ingin mengincar sekolah SMP Negeri 115 Jakarta Selatan ini.
Bisa memperhatikan kuota ini dan mudah mudahan saja nilai ataupun juga standar nilainya.
Masuk dalam kualifikasi ataupun juga kategori penilaian di SMP Negeri 105.
Sementara kalau misalnya Anda atau adik-adik atau orang tua murid yang mungkin anaknya kurang beruntung masuk ke sekolah ini.
Mungkin bisa memilih sekolah lain yang merupakan sekolah favorit ya.
Sekali lagi ada SMP 41 Jakarta Selatan, ada SMP 255 Jakarta Timur, ada juga SMP 49 Jakarta Timur, dan SMP 85 Jakarta Selatan.
Kelima SMP favorit ini menurut Gubernur DKI Jakarta dan juga Dinas Pendidikan DKI Jakarta tidak.
Menerima peserta didik yang berasal dari panti asuhan seperti itu.
Nah, apabila ada adik-adik ataupun juga calon siswa baru dari panti asuhan bisa memilih beberapa sekolah atau SMP.
Yang sudah ditetapkan oleh Gubernur DKI Jakarta ataupun juga Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Sekolah-sekolah tersebut yang diperuntukkan untuk jalur panti asuhan yaitu ada di SMP 107 Jakarta Selatan.
Kemudian SMP 125 Jakarta Barat, SMP 129 Jakarta Utara,
SMP 143 Jakarta Utara, ada juga SMP 160 Jakarta Timur, SMP 180 Jakarta Timur, SMP 283 Jakarta Timur, dan SMP 65 Jakarta Utara.
Jadi memang proses pendaftaran ini ataupun juga proses penyebaran sekolah-sekolah sudah ditetapkan oleh Gubernur DKI Jakarta.
Dan Dinas Pendidikan DKI Jakarta diharapkan ini semuanya persebaran sekolah-sekolah ini dapat menampung semua siswa.
Bukan hanya dari mereka yang tinggal di wilayah DKI Jakarta.
Tapi juga mereka yang tinggal atau mungkin ikut orang tua pindah ke wilayah DKI Jakarta.
Dengan menunjukkan surat keterangan berdomisili ataupun juga kartu keluarga seperti itu.
Dan dapat kami informasikan untuk proses pendaftaran peserta didik baru ini.
Masih dilangsungkan sejak hari kemarin Senin 25 Juni.
Dan nantinya akan diumumkan apabila mereka lolos dalam proses pendaftaran ini pada hari Kamis.
Kurang hari Rabu.
Kalau nggak salah tanggal 27 Juni 2018.
Jadi para orang tua atau mereka adik-adik calon peserta didik baru bisa memantau lewat jalur.
Ataupun juga lewat internet seperti itu sehingga tidak harus datang ke sekolah yang mereka tuju.
Tapi kalaupun orang tua masih ada pertanyaan atau mungkin ada sesuatu yang tidak jelas.
Masih diperkenankan oleh pihak sekolah untuk langsung datang ke sekolah.
Berkoordinasi dengan kepala sekolah ataupun juga berkonsultasi dengan guru-guru yang ada di sini.
Mungkin saat ini itu dulu yang bisa saya informasikan.
Lady dan juga Aldi, sambil kita menunggu apabila sudah ada calon peserta didik baru.
Ataupun juga orang tua yang datang ke SMP Negeri 115 Tebet, Jakarta Selatan ini.
Baik, terima kasih Arman Helmi untuk informasi Anda melaporkan langsung dari kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Selamat bertugas kembali.